Petugas gabungan Aviation Security Bandara Juanda dan Polisi Militer TNI AL.
Selasa siang kembali menertibkan puluhan mobil yang parkir sembarangan di areal Bandara Juanda.
Satu persatu ban mobil digembosi.
Petugas tidak mentolerir lagi mobil yang parkir seenaknya karena membuat macet arus kendaraan.
Puluhan mobil yang parkir di tepi jalan di area keberangkatan dan kedatangan domestik.
Terminal 1 Bandara Juanda Surabaya di Sidoarjo digembosi bannya.
Dalam penertiban yang berlangsung sekitar 2 jam ini,
Petugas tidak pandang bulu dalam melakukan penertiban parkir.
Tidak hanya milik masyarakat biasa, sejumlah mobil pejabat pun tak luput dari penertiban ini.
Upaya penertiban parkir ini dilakukan seiring makin meningkatnya.
Pengunjung dan calon penumpang pesawat di Bandara Juanda yang sering memacetkan jalur penurunan penumpang.
Jelas sanksinya kita sudah.
Sudah sering melaksanakan penggembosan, kemudian kita catat.
Kemudian nanti kita akan diserahkan ke Satgas PAM dalam hal ini TNI Angkatan Laut.
Memberikan sanksi-sanksi terus gitu.
Aksi penertiban parkir kendaraan dengan gembos ban ini.
Akan terus digelar sebagai upaya pengelola bandara.
Untuk memperlancar dan memberikan rasa nyaman bagi calon penumpang yang menggunakan jasa bandara.